Seekor buaya dengan panjang 1 meter lebih.
Muncul di permukaan Sungai Cisangkuy, Baleendah, Kabupaten Bandung.
Kemunculan buaya yang diduga liar itu.
Sontak menggegerkan warga setempat.
Hingga kini pihak kepolisian sudah melakukan koordinasi.
Dengan Balai Konservasi Sumber Daya Alam Jawa Barat.
Untuk mencari buaya tersebut.
Dalam video yang direkam oleh warga terlihat,
Seekor buaya dengan panjang lebih dari 1 meter.
Naik ke permukaan Sungai Cisangkuy.
Warga di Kampung Rencong, Desa Malakasari,
Kecamatan Bale Endah, Kabupaten Bandung pun.
Dibuat gempar dengan kemunculan reptil tersebut.
Salah seorang saksi mata mengatakan,
Buaya itu tiba-tiba muncul pada hari Selasa siang lalu.
Ia berharap agar buaya tersebut bisa segera ditangkap.
Agar warga tidak resah.
Utamanya ibu-ibu sama anak kecil.
Saya samperin, lihat, bener buaya.
Posisinya? Di bawah dari sana.
Pertama kalinya atau sering, Kang, di daerah sini yang kayak gitu?
Kalau buaya baru pertama.
Jadi pengen ketangkap atau gimana?
Kalau bisa ketangkap gitu.
Biar warga nggak cemas.
Kamis petang, petugas kepolisian sektor Baleendah.
Tugas kecamatan dan pecinta reptil.
Mendatangi lokasi munculnya buaya di aliran Sungai Cisangkuy.
Menurut Kapolsek Baleendah Kompol Supriyono,
Pihaknya sudah berkoordinasi dengan Balai Konservasi Sumber Daya Alam Provinsi Jawa Barat.
Agar buaya liar tersebut bisa segera ditangkap.
Pihaknya menghimbau kepada warga yang tinggal di daerah aliran Sungai Cisangkuy.
Agar tetap waspada selama hewan berbahaya tersebut belum ditangkap.
Tapi karena kekurangan peralatan akhirnya lepas kembali. Gitu.
Ya, kurang lebih ada panjangnya ada 1 meter lebih ya.
Nggak tahu buaya jenis apa.
Itu udah berapa hari, Pak?
3 hari, Pak, 3 hari.
Selasa hingga
Kemarin kita di sini sampai sore.
Nah sekarang nggak tahu di mana lagi di.
Diesel lagi, Pak.
Untuk antisipasi ini kan.
Antisipasi ya untuk warga saya yang di sekitar das.
Sangui maupun Citarum.
Karena kan hewan berbahaya.
Kalau menemukan segera melapor.
Laporkan pada kami.
Sebelumnya, salah satu anggota pecinta reptil sempat berusaha menangkap buaya.
Dengan cara berenang di aliran sungai menggunakan alat seadanya.
Namun upayanya tersebut gagal karena buaya langsung kabur.
Saat melihat warga berenang menghampirinya.
Hingga kini tim dari BKSDA Jawa Barat masih terus mencari keberadaan buaya tersebut.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung. Sugan aya tinggal.